Ya, untuk saudara, bagaimana? Tidak mau?
Oh, di sini loh, di sini di ruang sidang ini, jangan.
Jadi saudara tidak mau di sini bersalaman.
Saudara Pak, saudara.